Masalah Rena dan masuk SD. Kebetulan lewat, jadi aku mau ngasih tahu itu ke kamu. Nanti marah lagi kalau nggak dikasih tahu. Ya udah, pas aku datang ke sana, aku ngeliat Keisha juga butuh pertolongan dan kamu yang minta aku untuk
Rumah sakit kan? Dia bisa atau akan melewati malam ini pasti berat. Ya, aku ngerti lah apa yang kamu rasain. Aku boleh minta izin nggak untuk ketemu sama Elsa? Mungkin besok aku akan ke lapas untuk bicara sama Elsa. Jangan dulu ya, Din.
Kenapa? Apa karena Elsa marah-marah?
Dan Elsa bilang kalau misalkan aku nggak jaga anaknya.
Aku ketemu sekarang aku juga bisa memberikan penjelasan.
Gak mungkin aku ngelakuin itu ke Keisha.
Aku akan menjaga dia.
Pada saat itu aku juga melindungi Keisha.
Tapi aku memang nggak tahu kalau kejadiannya akan jadi seperti ini.
Tapi coba kamu memahami perasaan Elsa juga sekarang.
Ya, bukan nggak boleh, tapi jangan sekarang.
Aku rasa Papa Surya ada benar.
Cari waktu yang tepat aja.
Udah sabar aja dulu.
Ya, nanti akan ada waktunya.
Oh iya, sebelum pamit.
Ada yang pengen aku bicarakan sama kamu.
Hari itu kamu datang ke kantor.
Dan aku jatuh.
Kamu sempat bilang ada yang ingin kamu bicarakan.
Mungkin aku bilang ke Nino dan semuanya yang ada di sini.
Kalau saat itu Elsa menelpon aku.
Untuk membantunya mencegah Nino untuk lakuin tes DNA ke Keisha.
Aku waktu itu datang ke kan. Permisi, Pak Nino. Ya. Apakah kita bisa
Bicara sebentar. Bisa, bisa.
Din, Bu Rosa, terima kasih.

Boleh bicara sebentar sama kamu?
Ya oke, gak apa-apa. Mama ke Bu Chandra sama Bu Sarah.
Alasan kamu tiba-tiba datang ke tempatnya Nino, kantornya Nino.
Kamu mau mencegah Nino tes DNA.
Papa tahu dari mana?
Nino udah bicara sama papa dan mama waktu itu.
Dan Nino juga kaget. Kamu tiba-tiba datang.
Papa cuma ngerasa.
Waktunya nggak tepat aja semuanya.
Papa nyalahin aku juga ya sama Enggak, sayang. Enggak.
Aku datang ke sana itu Keisha kondisinya memang.
Butuh pertolongan untuk ke rumah.
Dan pada saat itu aku memang selalu menjaga dan memeluk Keisha.
Makanya aku bingung sama Elsa, kenapa dia berpikir aku punya.
Penyebab Keisha yang menjadi seperti ini.
Papa tahu pasti kamu melakukan yang terbaik.
Jujur papa cuma sedih aja, nak.
Papa senang banget lihat kamu dan Elsa rukun.
Akhirnya setelah sekian lama.
Dia mungkin juga bingung kali.
Dan kita juga nggak tahu kejadiannya kenapa bisa jadi seperti ini.
Coba pada saat itu.
Mama sama.
Papa gak bisa.
Makanya harus telepon aku.
Dan aku yang menjawabnya.
Ya, telepon papa dan mama lagi rusak lagi dibenerin, nak.
Aku datang ke sana untuk ketemu sama Nino untuk membantah hal.
Supaya Nino tidak melakukan tes DNA itu.
Elsa ragu dengan hasilnya nantinya.
Elsa pernah ada hubungan sama Ricky.
Ada kejadian Ricky sama Elsa.
Kalau begitu nanti kita kasih tahu warga.
Kalau pengajian ini akan berlangsung sampai beberapa hari ke depan.
Ya, saya sih mikirnya sampai 7 hari ke depan lah, Pak.
Biasanya, Pak, dilakukan hari ke-40.
Dan hari ke-1000.
Itu baru selesai Pak Nino.
Kebiasaan itu biasa dilakukan di sini, Pak Nino.
Gimana baiknya aja, Pak.
Sekalian kita juga jangan lupa.
Bersedekah nanti buat.
Warga yang kurang mampu di luar klaster ini, Pak.
Maksudnya begitu, Pak Nino.
Ya sudah, kalau begitu saya mau permisi pulang.
Karena pengajian sudah selesai juga.
Ya, makasih banyak ya, Pak.
Ya, saya masuk, Pak Nino.
Makasih banyak, Pak, hati-hati.
Mungkin ada baiknya.
Nino jangan tahu dulu soal ini ya.
Kamu paham kan Nino seperti apa?
Jadi aku nggak mau Nino nanti.
Berbuat sesuatu yang gak kita pikirkan.
makanya tadi pak nino berkata
Nino juga tanya sama aku.
Aku juga bingung Pak jawabnya seperti apa.
Gak mungkin kan aku jawab.
Aku datang ke sini.
Karena meminta dia supaya.
Dia tidak melakukan tes DNA ke Keisha.
Pokoknya jangan sampai.
Dia tahu ya.
Untuk masalah ini dan kita ini. Iya. Andin?
Maaf tadi habis.
Oh, ini bicarain masalah Rena.
Dan masuk SD.
Jadi aku mau ngasih tahu itu ke kamu.
Nanti marah lagi.
Kalau nggak dikasih tahu.
Ya udah pas aku datang ke sana.
Aku ngeliat Keisha juga butuh pertolongan.
Dan kamu yang minta aku untuk anterin ke rumah sakit kan?
Tapi soal kecelakaan itu.
Apa yang sebenarnya terjadi.
Kenapa kecelakaan itu bisa?
Ya kamu pasti tahu lah ceritanya kayak gimana.
Kita juga nggak tahu kecelakaan itu tiba-tiba.
Elsa kecewa sama aku karena Elsa juga sempat.
Telepon aku untuk jagain Keisha.
Dan tiba-tiba terjadi seperti ini.
Belum siap untuk cerita.
sekarang aku gak mau berbicara sama kamu
Apa.
Pasti kamu juga sekarang masih trauma.
Dan aku juga tahu papa yang nyetir mobil itu.
Jadi rasanya nggak bijak kalau.